Oke.
Kenapa mereka ada di sini, Om Jin?
Udah ngaku salah.
Terus mereka itu mau bergabung.
Sama kita. Dan satu lagi.
dan satu lagi
dan satu lagi
Cuma dua.
Untuk itulah kita berdua.
Dan bertobat menjadi.
Sakit.
Tapi dengan catatan.
Nggak boleh nakal.
Nggak boleh geratak-geratak.
Kalau nakal sama gelatakan.
Oke, kita brother.
Yo yo.
Acting kalian aku suka.
Bagus, aku demen.
Bosnya suami kamu.
Aduh, saya sampai kaget ibu telepon saya.
Ya, sebenarnya saya itu.
Tapi karena besok Ibu Wali Kota.
Kamu datang ke rumah saya.
Makanya saya mau pesen kue pai buatan kamu.
Tapi ingat, harus enak.
Dan satu lagi, kalau besok kamu nganterin ke rumah saya,
Kamu harus lewat pintu belakang.
Jangan lewat pintu depan.
Iya, ngerti Bu, baik Bu, insya Allah Bu.
Terima kasih banyak, Bu.
Bu.
Gimana sih?
Biasa, Bo, mau latihan basket.
Raya, mendingan kamu sekarang.
gak usah latihan basket dulu ya
Cakep, cakep, cakep, cakep. Wah, kabur.
Iya.
Ayah kamu tuh lagi dinas keluar kota nih.
Ibu gak ada yang bantuin bikin kue pai.
Kamu bantuin ibu ya.
wah jago banget kan sepedanya
Gitu dong mah kecil buat gue.
Aku gak bakal nyerah.
Rupanya kau mau nambah lagi ya?
Mau menikmati permainan ini.
Kamu hebat banget.
Tadi muter-muter di situ.
Gak usah sok-sokan lo.
Begituan aja pamer.
Aku bukannya mau pamer.
Kamu berani apa enggak?
Oke, siapa takut?
Ngapain? Ah? Apa yang kalian lakukan? Hei? Ayo, John.
Pusing.
Eh, siapa yang teler?
Masih kuat kok gue.
Belok, kita pulang.
hei jangan kabur lo hei
Pusing, pusing kepala aku.
Pusing, pusing. Pala aku.
Pusing-pusing kepala aku.
Aku dikelilingin sepedanya.
Dia pikir aku nggak pusing apa?
Pusing-pusing kepala aku.
Bocah sudah di depan mata.
Tidak bisa dikalahkan.
Malah kamu yang kena.
Ini peringatan pertama.
Aku bisa mengendalikan kamu.
Terbang.
Kenapa mereka ada di sini, Om Jin?
Udah ngaku salah.
Terus mereka itu.
Mau bergabung sama kita.
Dan satu lagi, mereka itu udah bertobat.
Dan gak mau lagi temenan sama jin jahil.
Udah nggak ada yang retak juga.
Apa-apa nih kasih hormat tuh.
Kasih hormat sama my bro.
Mau join nih bergabung dengan my bro.
Mau jadi tuyul yang baik.
Tuh, lihat mukanya melas kan?
Ya, ini udah jadi pertimbangan kita.
Lagian kita itu bisa menggabungkan kekuatan buat melawan jin.

dan mukanya harus rasa
Acaranya besok berjalan dengan lancar. Terima kasih, Bu. Monggo, silakan.